Ada keinginan tadi kalau kata Mbak Dhani, semua harus sepakat untuk bisa-bisa untuk kita merevisi undang-undang pemilu kita supaya lebih substansinya lebih bagus.
Tapi ternyata mereka sepakatnya bukan itu, sepakatnya ingin mengamandemen konstitusi kita dan mengembalikan GBHN lagi dari alam kubur.
Kalau tadi kata Bung Donald, Budi salah tuh bilangnya musim semi demokrasi, harusnya musim gugur.
Apakah musim gugur masuk gara-gara seperti ini? Kita saksikan dulu pernyataan dari Ketua MPR Bambang Susatyo.
Rasa penting adanya atau dihadirkan kembali haluan negara. Karena itu untuk memberikan arah yang lebih jelas, pemilihan presiden dan wakil presiden lebih bermanfaat dan lebih baik, lebih tinggi kemaslahatannya dikembalikan ke MPR.
Dan PBNU mendorong MPR kembali menjadi lembaga tertinggi negara.
Saya mau ke Mbak Dhani dulu.
Ini apa kayak ada gentleman agreement di antara para elit kita di parlemen untuk menghadirkan wacana-wacana tadi, gimana?
Kalau itu benar-benar terrealisasi, saya ngeri dengan Indonesia di ke depan ya.
Karena kita ya boleh jadi ini kan satu pertarungan yang luar biasa ketika kita memperjuangkan amandemen konstitusi 2000.
2000 2002 memasukkan pemilihan presiden secara langsung ya.
Memutus mata rantai, apa ya bahasa akademiknya, oligarki.
Oligarki politik itu tidak mudah.
Hanya harus bertahap gitu.
Dan pemilu langsung gitu ya, dengan mengedepankan partisipasi masyarakat itu salah satu caranya.
Yang agak mengerikan dari sini kan kemudian.
Mengerikan menurut bahasa Anda ya?
Ya, saya mengerikan karena nanti.
Pak Bambang bilang ini bagus loh, bukan mengerikan.
Said juga bilang bagus. Ya.
Artinya dengan proses prosedural pemilu yang didesain untuk kepentingan elektoral supaya katakanlah nanti yang apa.
Apa namanya, saling kong kali kong ya, saling berkonspirasi di belakang layar gitu ya.
Lalu nanti proses di DPD juga demikian gitu kan.
Nanti DPR, DPD ketika menjadi MPR, lalu yang terpilih artinya mereka di antara mereka sendiri gitu.
Karena ini yang menurut saya harus hati-hati.
Tapi Anda lihat gejala aroma untuk bisa menciptakan hal-hal yang tadi Anda bilang ngeri itu.
Ya, mudah-mudahan ini warning system dari apa yang disampaikan oleh ketua MPR itu adalah early warning system buat kita semua gitu.
Hey, ini ada.
Elit ingin mencoba sesuatu.
Saya mau ke Bang Ferry dulu.
Perlu nggak? Banyak yang orang-orang nanya, kayaknya kita perlu sih GBHN ya supaya ada kesinambungan, sustainability.
Ya kuncinya masukin GBHN ya buka dulu keran amandemen konstitusi.
Perlu nggak sih sebenarnya di zaman sekarang nih?
Waktu GBHN kita apa nggak simultan nggak pembangunan kita?
Kepentingan elit juga.
Kan ada Pelita 1 sampai Pelita.
Tapi kan yang dikerjakan itu kan kepentingan kepentingan, bukan apa yang ditulis itu ya.
Bahkan kalau dilihat sekarang kan sudah ada Undang-Undang 25 ya.
Yang kemudian menjaga agar kesinambungan pembangunan itu terjadi.
Yang saya lihat bukan GBHN-nya, tapi di balik GBHN-nya, Bu.
Jadi begini, kalau GBHN itu diberikan ke MPR, MPR bisa mengatur banyak hal.
Seluruh lembaga harus ikut apa yang diinginkan oleh GBHN.
MPR menjadi yang terkuat lagi.
Lembaga tertinggi negara lagi.
Nah ini begitu jadi lembaga tertinggi, ujungnya yang disampaikan Pak Bamsud, pemilihan presiden tidak langsung di MPR.
Jadi itu pengakuan sebenarnya.
Itu pengakuan sebenarnya.
Keceplosan sebenarnya. Nggak tahu saya.
Bahayanya ini adalah selama ini pemilihan langsung itu ada yang tidak bisa dijangkau elit kalau tidak mendekati perasaan publik.
Sehebat apa pun mereka di
Partai politik, seelit apa pun mereka di partai politik, belum tentu pemilih langsung mau memilih mereka.
Jadi ada perbedaan, ada gap ya.
Hanya orang-orang yang bisa menyentuh perasaan publik lah yang kemudian terpilih secara langsung.
Nah, ini yang kemudian dikhawatirkan oleh elit partai politik ya.
Kalau langsung terus kita kapan jadi presidennya? Ya.
Jadi makanya mau dipindahkan ke ruang elit.
Ruang MPR di mana transaksinya antar elit.
Uangnya bisa diukur.
Kalau pemilihan langsung, Mas Budi, mau digelontorkan seberapa banyak uang pun, kalau publik belum tentu cinta, ya tidak bakal jadi presiden.
Tapi kalau digelontorkan di kursi-kursi yang terbatas, potensinya akan jauh.
Bukannya biayanya jadi lebih murah, justru itu mengevaluasi biaya politik tinggi, money politik seperti tadi Anda takutkan tadi dan Anda katakan gitu Bang Donald.
Kalau untuk biaya formal penyelenggaraan pasti terpangkas.
Kalau formal penyelenggarannya.
Tetapi ada biaya yang tidak terukur beyond itu.
Bicara soal regenerasi politik, sirkulasi elit, bicara soal bagaimana demokrasi itu diakses oleh masyarakat.
Itu justru harga yang jauh tidak ternilai dibandingkan dengan harga biaya penyelenggaran yang bisa ditakar secara nominal.
Nah, saya sepakat dengan apa disampaikan oleh Bang Ferry bahwa.
Ee.
Ada ketakutan memang elit, walaupun mereka punya partai politik, punya saham mayoritas di partai politik, tapi tidak bisa mengontrol pemilih.
Tidak punya sell point, nilai jual kepada pemilih.
Dan itu berlaku baik pada kontestasi di elit nasional sampai dengan elit lokal.
Jadi Anda curiga GBHN hanyalah pintu masuk untuk masuk ke tangga-tangga lain itu?
Anda nih berarti.
Biarlah saya beruzon daripada demokrasinya dibiarkan dibajak terus oleh orang-orang.
PSI melihatnya hal yang sama nggak?
Samara, bahwa ini pintu masuk saja.
Untuk masalah GBHN Anda merasa seperlu itu nggak sih sekarang itu?
Kalau menurut saya sih kalau misalnya kita bicara soal pembangunan, kita sekarang udah punya RPJMN.
Dan sudah ada RPJMD.
Sebenarnya udah ada rencana soal itu.
Jadi sebenarnya kita tidak memerlukan GBHN.
Justru yang saya takutkan seperti tadi sudah kita bahas ya.
Pak Jokowi sendiri juga ngomong gitu.
Kalau sampai pintu amandemen itu dibuka, maka akan ada kemungkinan bahwa.
Ada upaya dan memang sudah ada suara-suara itu untuk mengembalikan pemilu presiden ke MPR.
Nah, kalau sampai pemilu presiden itu dikembalikan ke MPR.
Tadi saya juga diskusi sama Mas Ferry, itu buat saya dua hal.
Yang pertama, dia pengkhianatan terhadap sistem presidensil.
Yang kedua, dia pengkhianatan terhadap demokrasi dan reformasi yang kemarin kita perjuangkan.
Karena untuk apa lagi kita punya sistem presidensil kalau pada dasarnya kita memiliki sistem parlementer.
Kita hanya memilih partai dan memilih representatif kita, dan representatif kita yang menentukan siapa presidennya.
PSI merasa bahaya itu mengancam nggak depan mata dengan kalau kita melihat pernyataan para elit?
Ada hengki pengkinya mungkin atau apa?
Ya tentu itu sangat nyata karena pada akhirnya begini, kita mengharapkan sebanyak-banyaknya tokoh maju.
Dan tadi sudah dikatakan kita pengen ada regenerasi, kita ingin tokoh-tokoh baru yang tentunya fresh.
Yang kompeten, yang punya track record baik dari berbagai macam latar belakang.
Tapi kalau misalnya didominasi oleh elit dan didominasi oleh partai-partai politik status quo.
Maka yang akan terjadi mungkin tokohnya akan sama seperti pemilu 2019 dan lain sebagainya.
Maka tidak akan ada kebaruan dalam politik kita.
Bang Ferry, gimana caranya publik menghentikan atau mencegah kengerian-kengerian?
Yang tadi Anda sebutkan, Bung Donald sebutkan.
Sekarang sudah banyak cara ya.
Salah satu yang menarik sebenarnya daripada publik menyuarakan hal-hal negatif di media sosial.
Saatnya menyuarakan aspirasi kepada elit di media sosial misalnya.
Lalu kemudian publik juga harus terlibat langsung di partai menurut saya.
Jadi jangan anti partai, terlibat begitu ya.
Terlibat bagaimana? Misalnya ada yang bisa menyalurkan aspirasi.
Ya datangi partainya dan sampaikan itu.
Jangan kemudian malah membangun antipati kepada partai.
Karena bagaimanapun sistem kita melalui partai kita menyalurkan aspirasi.
Nah, jangan apa namanya kesempatan ini disia-siakan.
Oleh karena itu publik punya peran penting untuk kemudian mendekati partai, membangun partai.
Dan bergerak sedemikian rupa ya untuk menyalurkan aspirasi.
Oke, moderator juga punya peran penting untuk bisa membuat isu kita bergerak.
Pemberantasan korupsi juga salah satu fondasi utama demokrasi kita ke depan.